Ya, Anda masih menyaksikan program spesial hajatan Presiden Joko Widodo.
Dan saya tidak hanya berdua dengan Justin di sini karena di samping kami.
Di tengah-tengah kami sudah ada Menteri BUMN Bapak Erick Thohir. Yes.
Bapak, pertama-tama yang harus diucapkan adalah selamat.
Karena rangkaian acaranya ini sudah berjalan dengan lancar.
Masih malam kan?
Masih ada malam. Sampai malam kan? Masih sampai malam.
Atau memang siang berhenti sudah?
Oh enggak dong, Pak.
Masih lanjut sampai malam. Bukannya nanti malam jadi TV poolnya. Betul. Oh iya.
betul itu sampai malam
Sudah mulai lupa.
Oh, jangan dong, Pak.
Tapi yang pasti itu tadi Pak, kami ucapkan selamat Pak.
Ini sejauh ini rangkaian acara sudah berjalan lancar.
karena pak erick ini kan juga
Tapi malam akan cantik lah.
Akan lebih spektakuler, Pak.
Bagaimana bisa membedakan siang dan malam.
Ya, kita lihat yang malam hari juga.
Oke, berarti kejutan apa nih Pak yang harus dinanti dari rangkaian acara di malam hari nanti?
Saya rasa lebih kepada suasana ya.

Kan itu banyak bunga.
Kalau terlalu tinggi itu membuat pengantin.
Karena dia tertutup kan.
Nah, itu kemarin malam kita.
Turunkan bunga yang terlalu tinggi.
Supaya pengantin juga bisa melihat tamu yang datang.
Tamu yang duduk.
Tamu yang datang juga bisa melihat pengantin.
Itu salah satu yang kita.
Dan secara media pun.
Kalau ada bunga yang menutupi kepala kita.
Kita lagi jalan itu kan nggak kelihatan juga.
Jadi semua bunga kita turunkan sedagu.
Itu salah satunya.
Lalu juga ada beberapa konstruksi.
Yang memang kan.
Kalau konstruksi itu ada yang dari bahan keras.
Dari bahan lunak.
Nah, itu juga kita pastikan.
Kan kita tidak tahu kalau.
Nah, itu juga kita tambah kerangka tambahan.
Supaya jangan sampai nanti.
Ada orang di sekitarnya.
Malah nanti ada sesuatu yang jatuh.
Nah, ini kita hal-hal seperti.
Yang luar biasa.
Ini makanan menjadi kunci.
Kalau makannya kurang.
Pasti langsung jelek ini. Nah,
Dan saya juga memastikan.
Jangan sampai tidak ada yang membersihkan.
Ini kan bersih semua piring kotor.
Ya kalau jangan kelihatan kumuh gitu loh.
Nah, ini yang memang yang detail yang harus dikerjakan.
Jadi tadi malam juga masih.
Sampai jam.
9, malam sebelumnya masih.
Pak Presiden juga datang jam 9.
Langsung mengecek ya Pak?
Luar biasa lah.
Wah, luar biasa. Berarti.
Jadi kita belajar sangat detail.
Kalau pemimpin negara kita seperti itu,
Apalagi kita anak buahnya pembantu.
Jadi attention to details yang luar biasa.
Tadi ya kirap berjalan cantik kan.
Biasa, Pak. Benar.
Sambutan dari warga yang ada.
Ini juga seperti ya pesta rakyat.
Memang bukan seperti.
Tapi memang pesta rakyat jatuhnya ya.
Dan kalau kita biasa gimmick-gimmick di London.
Oh, ternyata di Solo ada gitu.
Itu dia.
Dan luar biasa kan dengan segala.
Budayanya dan sesuatu yang baik gitu.
Kasih loh Pak sekali lagi.
Kalau lihat tadi menu-menu kan sempat disinggung sama Pak Erick.
Ini mungkin agak berbeda dengan pertanyaan-pertanyaan dari yang lain ya Pak ya.
Yang juga dinanti tadi kan catering menjadi salah satu kunci.
Ini memang disengaja dipesan oleh Ibu Iriana.
Ya, nah itu juga Ibu.
Pilihan menunya, Pak? Memilih langsung.
Ada apa aja, Pak?
Ya, tadi baru cobain satu sih.
Baru coba kopyor sama selar solo.
berarti pak erick
kayaknya mesti balik lagi nih
harus balik lagi nih
Kayaknya pas makan siang ini.
Tapi mungkin terakhir Pak Erick, harapannya apa sih Pak untuk
Mas Kaesang dan juga Mbak Erina ini sebagai dua orang yang berbahagia sekali hari ini?
Ya, kembali kan ini generasi muda.
Kadang-kadang dalam berhubungan.
Kadang-kadang apalagi anak-anak muda ini kan banyak.
Mengupakan pendapatnya secara langsung.
Nah, jangan sampai ketika kita menggunakan martabatnya secara langsung.
Itu dan terbuka mengurangi justru rasa hormat satu dan lainnya.
Nah, ini yang harus dijaga karena kenapa?
Perkawinan sukses itu ketika kedua calon saling menghormati.
Saling sayang, dan kalau ada permasalahan satu dan lainnya pasti apa?
Yang salah dua-duanya.
Karena ya, Pak, ya? Tidak mungkin ada perbedaan, Mungkin.
Kalau itu berarti justru akan tambah menjauhkan.
Situasinya.
Saya menghadapi kondisi seperti itu, tips and trick dari seorang Erick.
Thohir seperti apa, Pak?
Kalau lagi ngambek-ngambekan misalnya.
Ya kalau saya kembali.
Kalau tidak bisa diskusi saat itu, berhenti aja dulu.
Ada yang mau baca buku, ada yang mau nonton.
Take a break lah 1-2 jam.
Oke, wah, luar biasa.
atau mungkin bisa kembali makan lagi gitu pak ya
Jangan gombal.
Jangan ya Pak ya, tapi Iya.
Baik dimanfaatkan momennya mungkin healing tadi.
Di antaranya yaitu naik maskapainya juga yang dari dalam negeri ya Pak ya.
Luar biasa, luar biasa.
Halus sekali masuknya ya. Baik.
Tapi saya mau terakhir minta pandangannya Bapak nih.
Karena kalau kita lihat kan ini juga pesta rakyat yang melibatkan UMKM gitu kan ya.
Semua pihak juga terlibat aktif di sini.
Bahkan yang juga diapresiasi adalah cahaya lampu malam, ini kan juga dari Ya, kita.
Tunggu, kalau cerita sekarang.
Cerita nanti aja. Oh, iya.
Malam lagi, Pak. Kita
berarti nanti malam pak erick janji ya
Nanti malam kalau di interview lihat.
pak erick janji nanti malam kita interview lagi ya pak erick
Menilai jangan saya, kalian.
Baiklah kalau gitu terima kasih banyak. Terima kasih, Pak Selamat Bapak atas rangkaian acara sejauh ini.
Mudah-mudahan masih ada.
Beberapa jam ke depan.
Baik, terima kasih banyak Pak Erick. Terima kasih, Pak.
Terima kasih.
Boleh Bapak saya bawa mikrofonnya.
Silakan Bapak. Terima kasih banyak Bapak.